Iya, percaya, percaya. Iya.
Percaya, Bang, percaya.
Tapi mobil itu pasti hasil korupsi, Bang.
Ini siap-siap aja nih, kampung kita ketiban sial nih.
Iya dong, kita nyimpen koruptor.
Lu bayangin aja, selama ini kampung kita kan udah.
Ya Allah, Nur.
Kok kamu jadi sedih begini?
Kenapa nangis, Non?
Digosipin sama ibu di sini.
Kalau abang tuh korupsi.
Hancur hati ayah, Bang.
Gak usah diambil hati omongan mereka.
Gak usah dipikirin.
Gimana gak dipikirin, Bang?
nggak akan berharap
ibu bener ya

Kagak jadi fitnah lagi ya.
Alia, gak perlu.
Kamu harus percaya.
Allah itu gak pernah tidur.
Mungkin saja ini semua cobaan dari Allah.
Dan insya Allah kalau kita lulus dengan cobaan ini.
Derajat kita akan diangkat oleh Allah.
Jadi kita nggak usah dengerin omongan mereka.
Udah kalau gitu Alia berangkat dulu ya.
Abang rajin.
Ya elah, mau saudara kayak gitu.
Kalau perlu satu toko soto ini dibeli sama Babe.
Kayak dia nih, kalau datang bawa duit yang banyak.
Saya mau nukerin duit.
Tadi beli bubur nggak ada kembaliannya.
Lu, Pok.
Pan lo tau ini masih pagi.
Belum penglaris kagak ada. Nah ini duit.
Jadi keblangsak amat cepek.
Sono kemari kagak ada.
Untung saya tadi beli bubur ketemu Bang Mawi.
Eh, dibayarin sama Bang Mawi.
Bang Mawi baik banget.
Apanya, San? Hah? Kenapa?
Bubur lo dibayarin sama Mami.
Iya, Bang Mawi orangnya ganteng, baik.
Apanya?
Lo gak tahu aja dia baru dipecat dari kantornya gara-gara korupsi.
Iya, orang Bang Mardani sendiri yang mergokin.
Ainun tuh ditelepon bilang kalau dipecat karena korupsi.
Ya Allah, saya jadi bagaimana ini bubur masalahnya?
Makanya lain kali kalau terima apa-apa dari orang.
Lu selidikin dulu asal usulnya.
Jangan main terima-terima aja lo.
Mau makan duit haram?
Jun, abang berangkat dulu ya.
eh ini dua
duit haram tahu
iya duit haram
tidak mau tahu saja urusannya
iya memang gue tahu
Kenapa lu?
Bos.
Assalamualaikum.
jangan seri nih
Tuh kan. Mas Selby, bagaimana?
katanya lo tidak mau
kan ke rumah orang

Ini.
Bang Mawi ada.
Be?
Saya kan tadi dibeliin bubur sama Bang Mawi.
Saya mau ngucapin terima kasih.
Tapi ini nggak dikembaliin lagi kan ya, Po ya?
Itu tadi istirahat.
Bilang makasih.
Yaudah, yuk. Yaudah deh.
enggak pak ya
Ini Bang, mau tanya, kalau rumahnya Pak Asmawi sebelah mana ya? Asmawi? Iya, Bang. Lurus aja.
Ke depan ya. Ntar kira-kira 50 meter di sebelah kiri rumahnya, masuk ke dalam. Oh gitu. Iya ya, Bang. Emangnya ada
Apaan sih? Enggak sih, Bang. Cuma mau nganterin mobil ini. Mobil baru? Ya, gitulah. Masih baru.
Ya bang, makasih bang ya. Assalamualaikum.
Mobil itu pasti hasil korupsi, Bang. Ah, benar nih. Ini siap-siap aja nih, kampung kita ketiban sial nih.
Nyimpen koruptor. Lu bayangin aja, selama ini kampung kita kan udah terkenal sama masyarakat yang jujur.
Yang tulus, iman dan takwanya tuh yang tegar. Nah kalau begini, aduh, gue sih khawatir nih kita bakalan.
Kena teguran sama Allah. Iyo, bana ko bang, kampuang awak di Sumatera kena gempa dahsyat 5
Tahun yang lalu, Bang. Waduh, bahaya dong, Bang. Nah, bukan bahaya lagi. Makanya ini mesti buru-buru nih kita usir si Mawi.
Dari kampung kita. Supaya nggak ketiban sial.
Untung wong Jawa ora ono sing korupsi.
Enggak, sama dia aja. Sama dia aja deh.
Pak, ojek ya, Pak?
Sama, gue juga lagi nunggu penumpang.
Ayah kan penumpang, Bang.
Maksud gue penumpang yang lain selain lo.
Kayaknya semua orang udah pada kehasut deh.
Ya Allah, semoga Allah membuka mata hati mereka semua.
Oh, sotonya satu ya, dibungkus.
Jam segini masih di mari aja.
Bang, saya sudah keluar.
Keluar apa dikeluarin?
Ah, orang lagi pada susah nyari kerja. Keluar aja deh.
Saya mengundurkan diri dari proyek, Bang.
Ada koruptor dihukum mati nih.
Itu kan koruptor Cina, Bang, bukan di sini.
Di Cina sama di mari sama aja.
Di mari lebih banyak.
Ya nggak, Wi?
Di sini juga banyak koruptor.
Eh, Wi, gue mau tanya nih sama lu.
Lu setuju nggak kalau koruptor tuh dihukum mati?
Harus ada prosesnya, Bang.
Tidak bisa semena-mena koruptor itu dihukum seberat-beratnya.
Itu melanggar hak asasi manusianya, Bang.
Jadi lo nggak setuju nih kalau koruptor tuh dihukum berat?
Bukan begitu, Bang.
Bukannya saya nggak setuju.
Cuman semua itu harus ada aturannya.
Negara kita kan negara hukum.
Kantongin lagi aja duitnya.
Lu kan lagi nggak kerja.
bang mawi mau ngasih duitnya emang kenapa
Kan kita kagak tahu simpenannya Bang Mawi berapa banyak depositonya. Emangnya
Saya permisi dulu.
Gue taruh di mana ya?
Kok gue bisa jadi lupa kayak